Video amatir ini memperlihatkan sebuah mobil berplat dinas.
Hendak menyalip kendaraan minibus dari sisi kanan.
Di ruas Tol Jagorawi dari arah Bogor menuju Jakarta.
Tepatnya di kilometer 11, Cipayung, Jakarta Timur pada Minggu.
Lantaran ruang cukup sempit dan dikhawatirkan dapat bersenggolan.
Minibus itu tidak memberikan jalan untuk mobil berplat dinas.
Setelah itu mobil berplat dinas langsung menyalip dari sisi kiri.
Dan pengendara mobil berplat dinas menodongkan benda.
Yang diduga senjata api ke arah pengendara minibus.
Hingga kini belum ada laporan terkait aksi arogan tersebut.
Sementara itu, pengendara mobil yang menjadi korban penodongan senjata api.
Diimbau segera melapor untuk kepentingan proses penyelidikan.
F. Rizal, Jakarta.